Barat Daya Banten, dan juga kita rasakan tadi di Jakarta.
Dan saya terus monitor, tadi saya telepon ke lapangan juga.
Yang paling penting, saya monitor sejak jam 7 tadi, alhamdulillah tidak ada ikutan tsunami.
Dan peringatan untuk potensi tsunami tadi baru saja berakhir.
Dan kita berharap yang di lapangan, karena malam hari ini.
Tadi saya juga telepon di Polres, lapangan dalam keadaan sementara baik semuanya.
Dan saya sudah perintahkan juga kepada BNPB, kepada TNI, Polri, dan Menteri Sosial.
Untuk bertindak cepat apabila ada hal yang memang.
Harus kita bergerak.
Ya, saya kira dari aparat di bawah tadi sudah memerintahkan.
Tadi karena ada potensi tsunami tadi sudah juga ada evakuasi.
Yang paling penting seluruh masyarakat tenang, hati-hati, dan juga terus tetap waspada.
Tadi kita monitor, cek di lapangan, sampai saat ini belum ada.
Jadi laporan yang terakhir kerusakan-kerusakan kecil.
Tapi sekali lagi ini karena kondisi masih malam hari ya, moga-moga nggak ada.
Ya, cukup ya.
Banyak.
Rencana ke lokasi, Pak.
Saya monitor terus, saya monitor terus.
Nanti kita putuskan besok pagi.
Ya. Merasakan juga nggak sih Pak tadi? Ya.
Waktu-waktu di Halim.
Ya, cukup ya. Ya. Terima kasih.
ya terima kasih
Nonton terus sampai. Nonton.
bapak sampai jam empat
Pagi. Bapak sampai jam 4.
Yang mau nonton harus terus.
Dapat Kresna, Pak.
Ya bertanyanya kepada Ki Dalang Manteb Sudarsono.
Jangan kepada saya.
Nanti beliau akan cerita.
Yang jelas tadi sudah disampaikan.
Jumeneng Ratu.
Ya, terima kasih.